Asosiasi Sepak Bola Wanita Indonesia atau ASBWI.
Berencana menggelar turnamen sepak bola wanita kelompok umur.
Dan kegiatan itu digelar dalam rangka mendukung.
Bila Liga 1 Putri digelar oleh PSSI.
Sekjen Asosiasi Sepak Bola Wanita Indonesia Farina Al-Hadar.
Menyampaikan rencana ini di sela-sela acara peluncuran logo baru ASBWI.
Acara ini sendiri diisi pertandingan persahabatan.
Antara beberapa pemain timnas putri dan pengurus ASBWI.
Melawan tim perwakilan media Si Jontor FC.
Farina pun membeberkan rencana ASBWI untuk menggelar beberapa turnamen kelompok umur.
Seperti turnamen U15 nasional yang akan digelar di Jakarta pada Agustus.
Dan turnamen-turnamen lain selagi menunggu kepastian PSSI menggelar Liga 1 Putri.
Sementara pemain timnas putri, Prihatini mengatakan bergulirnya kembali liga.
Sudah ditunggu-tunggu oleh para pemain sepak bola wanita.
Untuk meningkatkan performa para pemain ketika membela.

pemain tim nas putri prihatini mengatakan bergulirnya kembali liga satu putri
pemain tim nas putri prihatini mengatakan bergulirnya kembali liga satu putri
Kita menjadi tuan rumah AFC U23. Kita bisa latihan rutin istilahnya kan.
Jadi ketika kita udah dipanggil di pelatnas, kita tuh udah siap banget dari.
Ya, segi fisik, dari segi teknik.
Jadi ketika kita udah di pelatnas ya kita udah tinggal matengin istilahnya.
Tapi ketika nggak ada liga ya kita mulai dari nol lagi, dari nol lagi.
Jadi emang agak susah sih, Kak.